Sejujurnya saya berkontemplasi untuk itu.
Sejujurnya saya berkontemplasi untuk itu.
Sebuah proses perenungan saya lakukan yang cukup lama.
Saya berbicara dari kejujuran hati.
Dan rasionalitas yang saya miliki.
Kalau memang ada opsi.
Untuk bersama dengan pemerintah.
Beroposisi bisa setiap saat.
Apalagi saya katakan pada saudara.
Bukan kenal baru setahun, 2 tahun.
Untuk ukuran puluhan tahun bersama.
Setelah kami memasuki usia yang sama.